Saudara Capres Prabowo Subianto bersyukur atas putusan MK yang menolak gugatan sengketa Pilpres.
Pasca putusan MK, Saudara, Rabu depan Prabowo akan ke KPU untuk penetapan.